Jika kita berbicara mengenai Indonesia, kita juga tahu bahwa Indonesia kaya akan produksi kopinya.
Dan kualitas kopi Indonesia juga tidak kalah dibandingkan kualitas kopi negara tetangga.
Dan kami akan ajak Anda melihat lebih dekat bagaimana kualitas kopi Indonesia dalam liputan berikut ini.
Topografi wilayah berbukit dengan gunung-gunung vulkanik membuat Indonesia diberkahi tanah yang subur dan cocok ditanami kopi.
Dengan keuntungan ini, tak heran Indonesia menjadi salah satu penghasil kopi terbesar di dunia setelah Brasil, Vietnam, dan Kolombia.
Indonesia terkenal akan dua jenis kopinya.
Sementara sisanya ada Liberica dan juga Excelsa.
Namun dua jenis kopi terakhir ini jumlahnya cukup terbatas dan bisa dikatakan sulit ditemukan.
Dan di depan saya sudah ada kopi Robusta, Arabica, dan juga Liberica.
Di mana ketiga kopi ini memiliki kekhasannya masing-masing.
Kekhasan alam di tiap wilayah yang berbeda menghasilkan beragam varian kopi dengan keunggulannya masing-masing.
Dengan luas perkebunan mencapai 1,2 juta hektar di tahun 2016.
Produksi kopi Indonesia mencapai
Ribu ton dengan produktivitas 707 kg per hektarnya.
Keberagaman kopi Indonesia pun mulai diakui dunia.
Mulai dari kopi Gayo di Aceh, kopi Solok di Sumatera Barat,
Hingga kopi Wamena di Papua.
Keberagaman kopi Indonesia inilah yang membuat citra kopi Indonesia harum di mata dunia.
Bahkan sejak tahun 2015, konsumsi kopi khas Indonesia mulai meningkat tajam.
Kini semakin banyak kedai kopi yang menyajikan kopi lokal dengan rasa yang bervariasi.
Malah nggak ada yang tahu beda cappuccino, latte gitu, dan minum masih pakai gula.
Sekarang it's like customer kami datang udah tanya.
Hari ini coffee apa? Solok, Toraja, or Aceh?
Meaning that demand untuk antusias terhadap produk lokal itu sendiri.
Dan mereka sangat support.
Bahkan oleh majalah Forbes, salah satu varian kopi Indonesia yakni kopi luwak.
Dinyatakan sebagai salah satu kopi termahal di dunia.
Rasa kopi luwak yang khas dan proses mendapatkannya yang tidak biasa.
Membuat kopi ini dijual 100 dolar per cangkirnya atau lebih dari 1 juta rupiah.
Kopi luwak didapat dari hasil fermentasi biji kopi di pencernaan hewan sejenis musang.
Jenis kopi baru pun bermunculan dengan membawa
Identitas wilayahnya yang kental.
Salah satunya kopi Merapi.
Kopi yang mulai dikenal pasca erupsi Gunung Merapi ini bahkan masuk kelas kopi spesialiti.
Atau jenis premium dengan aroma buah-buahan yang khas.
Meski harganya cukup mahal karena produksinya yang masih sedikit.
Pasar Eropa ternyata menaruh minat besar terhadap kopi ini.
Setidaknya ada 100 jenis varian kopi baik Arabica dan Robusta yang tersebar dari Sabang hingga Merauke.
Dan ini merupakan sebuah modal penting bagi perekonomian kopi Indonesia.
Sekaligus menjadi magnet bagi perusahaan kopi luar negeri untuk bisa memiliki.
Bahkan menguasai varian-varian kopi dengan keunikan rasa dan aromanya ini.
Seperti nama Toraja yang sudah dipatenkan oleh perusahaan dari Jepang.
Sudah tugas di pemerintah, terutama di Jenhaki, untuk bisa mematenkan kopi sesuai dengan indeks geografisnya.
Agar keuntungan-keuntungan ini bisa dimanfaatkan sepenuhnya untuk meningkatkan perekonomian Indonesia.
Ruli Kurniawan untuk CNN Indonesia.